Ratusan warga di Sukabumi merusak dan membakar fasilitas kantor perkebunan agrowisata.
Sedikitnya 3 mobil, 3 motor, dan sejumlah fasilitas kantor dirusak dan dibakar.
Aksi warga ini dipicu isu diculiknya seorang warga oleh pihak perkebunan yang berseteru dengan warga.
Ratusan warga Desa Pasir Datar, Kecamatan Caringin, Kabupaten Sukabumi,
Merusak dan membakar sejumlah fasilitas kantor perkebunan agrowisata PT Surya Nusana Dicipta Rabu malam.
Aksi warga ini dipicu isu adanya seorang petani yang diculik oleh pihak perusahaan dan tidak dipulangkan sejak Rabu pagi.
Polisi yang datang ke lokasi langsung melakukan olah tempat kejadian perkara.
Dan mengamankan beberapa barang bukti, di antaranya alat yang digunakan untuk melakukan perusakan.
Polisi menduga ada provokator dalam kejadian ini.
Peristiwa perusakan ini bermula saat seorang petani yang merupakan tokoh setempat.
Akan mencabut laporan atas sengketa kepemilikan tanah dengan pihak perusahaan di Mapolres Sukabumi.
Namun warga malah menyangka petani tersebut diculik.
Saudara Haji Solihuddin itu akan menyerahkan surat pernyataan untuk menyerahkan lahan garapan yang bersengketa dengan pihak PT Surya Nusa Nadi Cipta.
Cuma isu yang beredar di kalangan warga masyarakat Pasir Datar katanya.
Saudara Solihin ini diculik oleh pihak perusahaan dan sampai sore ini tidak kembali.
Konflik yang terjadi antara warga dengan pihak perusahaan perkebunan sudah berlangsung lama.
Hingga Kamis dini hari, lokasi masih dalam penjagaan aparat kepolisian dan aparat TNI.
Ahmad Fikri, Sukabumi.